Angka COVID-19 kembali mengalami peningkatan.
Jumlah kasus aktif di DKI Jakarta pun kini mencapai lebih dari 3.600 orang.
Atau setara dengan 5,8%.
Bila mengacu pada ambang batas aman yang ditetapkan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Yakni kurang dari 5%.
Ibu kota mulai masuk kategori tidak aman dari paparan COVID-19.
Pada Kamis malam, Satgas COVID-19 merilis data.
Kasus aktif COVID-19 bertambah 661 orang.
Sehingga kini ada 6.668 kasus aktif secara nasional.
DKI Jakarta masih menjadi provinsi dengan sumbangan kasus aktif terbanyak.
yaitu 3.680 orang.
Kendati demikian, tak semua pasien positif memilih dirawat.
Di 140 rumah sakit rujukan COVID-19 Jakarta yang telah disiapkan.
Di Wisma Atlet misalnya.
Hanya ada 71 tempat tidur yang terisi pasien COVID-19.
Dari total kapasitas 3.801 tempat tidur.
Puluhan pasien itu disebut bergejala ringan.
Dan dirawat di Tower 5, 6, dan 7 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.